Sekarang saya ada di Pekan Raya Jakarta.
Dan di sini banyak banget wahana yang bisa dijelajah.
Nih lihat di belakang.
Udah banyak kan permainan yang bisa kita nikmatin di Pekan Raya Jakarta.
Kira-kira bakal main apa aja ya saya nanti di sana?
Yuk ikutin saya.
Pekan Raya Jakarta yang diadakan tiap tahun untuk menyambut ulang tahun Kota Jakarta.
Pada tahun ini berlangsung selama 33 hari dari tanggal 14 Juni hingga 16 Juli 2022.
Harga tiket masuk pada hari Senin Rp30.000.
Selasa hingga Kamis 40.000.
Sedangkan Jumat hingga Minggu Rp50.000.
Acara Digi Expo Kemayoran Jakarta ini diadakan di lahan seluas 44 hektar.
Karena saya belum tahu ada apa saja di PRJ.
Saya akan memantaunya dengan menaiki mobil warawiri.
Yang akan mengajak pengunjung berkeliling untuk melihat-lihat apa saja yang ada di PRJ.
Kalau misalnya udah capek keliling-keliling jalan kaki di PR.
Nah, solusinya bisa naik bus Warawiri.
Jadi nanti di sini kita bisa keliling-keliling tanpa harus capek. Rombongan telah hadir. Kameramen.
Bukan hanya saya yang menikmati PRJ dengan menggunakan mobil warawiri.
Anak-anak yang sedang liburan sekolah pun menikmati berkeliling PRJ.
Sambil melihat-lihat barang yang mereka incar.
Seru aja muter-muter di PRJ.
Lihat-lihat PRJ ada apa aja.
Emang mau beli apa sih?
Mau lihat-lihat mainan, mau naik mainan.
Setelah berkeliling dengan mobil warawiri,
Saya tertarik mencoba beragam permainan di karnaval pasar malam.
Meski namanya pasar malam,
Permainan di sini sudah bisa dinikmati sesuai dengan jam buka Pekan Raya Jakarta.
Pertama-tama saya akan mencoba ontang anting.
Untuk naik permainan ini harus membeli 5 token dengan harga Rp25.000 per orang.
Selanjutnya saya mencoba naik biang lala.
Dari sini, pengunjung bisa melihat-lihat area PRJ.
Sambil mengincar area mana lagi yang akan dikunjungi.

terus saya mencoba naik bianglala
Tiap orang yang menaiki biang lala dikenakan biaya Rp25.000.
Sekarang saya mencoba permainan yang berinteraksi dengan orang lain.
Ternyata agak susah ya menyeimbangkan setir kiri dan kanan.
Agar tidak menabrak orang lain.
Untuk yang tertarik naik permainan ini,
Per satu orang dikenakan biaya Rp30.000.
Ternyata naik bom bom car lebih susah daripada berkendara di jalan raya.
Tidak jauh dari area permainan,
Di area open space ada permainan human claw.
Yang terdapat di salah satu stand penjualan makanan dan minuman ringan.
Di sini kita akan diangkat melayang.
Menggunakan mesin.
Dan diturunkan selama beberapa detik.
Untuk bisa mengambil makanan dan minuman yang tersedia di dalam kolam.
Baik anak-anak maupun orang dewasa bisa mengikuti permainan ini.
Selama berat badan tidak melebihi 80 kg.
Dan membayar Rp50.000.
Hari sudah gelap.
Masuk ke kampung hantu yang berada di area luar gedung JIExpo Kemayoran.
Pengunjung yang masuk ke kampung hantu ini.
Bisa memilih untuk berburu mayat seperti zombie.
Dengan dibekali senjata.
Atau masuk ke kampung angker.
Dan merasakan sensasi diteror hantu yang ada di dalam.
Untuk harga tiket masuk dari hari Senin sampai Kamis.
Adalah Rp25.000.
Sedangkan dari hari Jumat sampai hari Minggu,
Rupiah per orang.
Selain belanja di Pekan Raya Jakarta,
Juga kita bisa merasakan sensasi horor.
Karena di sini ada rumah hantu.
Aduh, kira-kira aku berani nggak ya?
Sebelum memasuki kampung hantu,
Pengunjung yang akan masuk sudah diuji adrenalin.
Dengan melewati kuburan buatan.
Serta suara.
Suara horor yang membuat bulu kuduk merinding.
Suasana horor pun semakin terasa.
Saat ornamen-ornamen seperti pocong dan kuntilanak.
Berada di area pepohonan.
Dan saatnya memasuki kampung hantu.
Di sini pengunjung benar-benar merasakan teror dari
Hantu yang mengejar kami.
Asli seru sekali.
Usai uji nyali, saatnya menenangkan diri.
Selama pekan raya berlangsung,
Setiap harinya ada penampilan.
Tiga musisi tanah air yang siap menghibur.
Dimulai pukul 7 malam.
Untuk tiket penonton konser sudah termasuk biaya masuk PRJ.

yang bisa dinaikkan
ada yang dinaikkan
Dan menonton konser bersama.
Orang terdekat.

Tadi ada yang seru banget konsernya pokoknya. Sama.
Mulai dari kuliner khas Betawi hingga kuliner kekinian, baik makanan ringan hingga kuliner yang membuat Anda kenyang.
Ini makanannya pedes dan bikin aku melek lagi setelah capek tadi main-main di PRJ. Mita Handayani, Endra Rizaldi, Jakarta.